Sebuah musola dengan arsitektur mirip kelenteng dibangun di Kabupaten Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.
Bangunan dengan warna dominan merah dan kuning keemasan ini dibangun oleh seorang warga Tionghoa.
Sesuai bentuknya, musola ini sering disebut musola kelenteng oleh warga sekitar.
Terletak di sebuah bukit di Dusun Jurang Malang, Kecamatan Narmada, Kabupaten Lombok Barat.
Warga harus melewati anak tangga menuju musola.
Musala berukuran 9 x 9 meter ini diresmikan pada 17 Maret 2010.
Seluruh bangunan didominasi warna khas Tionghoa, yakni merah dan kuning keemasan.
Selain kaligrafi, juga terdapat tulisan dengan huruf Tionghoa di sini.
Di halaman musola dibangun sebuah payung raksasa mirip di Masjid Nabawi, Madinah.
Selain itu tersedia beberapa balai-balai yang disebut beruga.
Di belakang payung dibangun jembatan bambu sepanjang 100 meter.
Yang menghubungkan musola.
Dengan sebuah aula.
Pendiri Musola Ang Tian Kok alias Haji Maliki.
Sengaja membangun aula dengan jembatan itu.
Untuk mengingatkan dirinya pada perjalanan Safa dan Marwah.
Tempat ibadah dari saya bangunkan langsung tempat ibadah. Mungkin itu.
Bangunnya 2010, 17 Maret.
Itu pas hari ulang tahun.
Istri saya.
Saya buat di atas bukit kurang lebih tanah yang seluasnya 90 are.
Selain digunakan untuk tempat beribadah,
Musola tersebut juga sering dimanfaatkan warga.
Untuk menggelar pernikahan dan perayaan hari-hari besar Islam.
Dari atas musola, pengunjung bisa menyaksikan keindahan alam di wilayah sekitarnya.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Barat, NTB.